Direktorat Jenderal Perkeretaapian memberikan update terkait perkembangan proyek kereta api Indonesia tahun 2025.
Dalam acara Ngobras atau Ngobrol Bareng Komunitas Kereta Api.
Acara ini digelar di Kementerian Perhubungan Senin 12 Desember 2020.
Perkembangan perkeretaapian Indonesia berkembang cukup pesat di tahun 2020.
Beberapa proyek yang menjadi highlight di tahun ini di antaranya.
Fasilitas perkeretaapian lintas Manggarai, Jabodetabek Railway Capacity Enhancement.
Pembangunan jalan kereta api double track.
Serta kereta api Sumatera Selatan yang tahun ini sudah mulai beroperasi.
Program Strategis Nasional atau PSN disampaikan akan selesai di tahun 2024.
Dan akan dioperasikan paling lambat pada pertengahan 2025.
Terkait target 2023, DJKA akan fokus melakukan pengembangan operasional.
Sesuai permintaan masyarakat.
Di antaranya LRT Jabodebek, Kereta Cepat Jakarta-Bandung,
Kereta api Makassar Parepare.
Serta peningkatan LRT Sumatera Selatan. Pemerintah khususnya Kementerian Perhubungan melalui
Direktorat Jenderal Perkeretaapian melakukan beberapa kegiatan pembangunan maupun peningkatan.
diantaranya lrt jabodetabek kereta api makassar parepare
Sulawesi Selatan. Terakhir mungkin masyarakat juga dengar bahwa
diantaranya lrt jabodetabek kereta api makassar parepare
Juga akan jalan, bahkan mungkin angkutan barang sudah berjalan di angkutan Makassar.
Jadi program-program yang menjadi kelompok PSN.
Program satu nasional insya Allah selesai dalam 2002 ini.
dan akan dioperasikan di dua ribu dua puluh tiga
DJKA juga akan fokus dengan pembangunan perkeretaapian daerah Jawa Timur.
Karena dinilai masih belum cukup maksimal.
Untuk salah satu daerah dengan kota terbesar selain Jakarta.
Sebenarnya yang paling Jawa Timur konsentrasi di Mojokerto sepanjang.
Karena ini perusahaan kereta api dalam kota.
Kita membuat double track di sana.
Sekaligus kita membuat flyover supaya masyarakat.
Jangan melintas di rel kereta api dan persinyalan.
Karena persinyalan kita di Jawa Timur cukup tertinggal.
Ini kalau Jawa Timur itu menarik ya.
Tidak punya kereta bandara, tidak punya KRL gitu ya.
Jadi kita harus support banyak di Jawa Timur.
Karena memang ke depannya kan itu termasuk kota paling besar setelah Jakarta.
Dari data progres minggu per 1 Desember 2022.
DJKA telah melakukan pembangunan sejumlah 19 proyek.
Yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia pada tahun anggaran 2020.